Kenapa aku nggak bisa tidur ya? Kepikiran. Ini kenapa nggak bisa tidur ya?
Aku kangen banget ya sama Mas Al.
Aku kangen sama aroma kamu, Mas.
Berasa kayak dipelukin sama kamu.
Cepet pulang ya.
Gak apa-apa Den, santai aja.
Ini juga kebetulan gue habis telepon Al dan gak bisa dihubungin.
Ya, gue jadi kepikiran aja sih, agak khawatir.
Makanya gue telepon lo.
Terus gimana di sana? Baik-baik aja nggak?
Tadi Mas Al itu udah ngabarin aku.
Dia bilang insya Allah besok dia pulang.
Terus gue mau nanya, Din.
Mengenai security yang kemarin diseleksi gimana? Aman nggak?
Alhamdulillah aman semuanya.
Ya, syukur kalau begitu.
Eh, besok lo rencana mau ke mana?
Rencananya besok mau ke lapas.
Mau jenguk Elsa.
Iya, besok aku sama papa menjenguk Elsa.
Karena kondisi Elsa sekarang udah sangat depresi.
Kemungkinan Elsa akan dipindahin ke tempat rehabilitasi.
Karena kejiwaannya dia sudah mulai terganggu.
Makanya aku sama papa besok mau dampingi dia.
Ya, gue ikut prihatin sih dengar kabar ini.
Makasih ya, Angga.
Kalau begitu gini aja, besok gue jemput lu gimana? Gue antar ya.
Eh, gak usah, gak usah.
Maksudnya aku gak mau ngerepotin.
Enggak kok, enggak, Din, santai aja, Din.
Kebetulan kan besok Michi lagi off, kamu lagi off kan sayang?
Jadi Michi nanti bisa nemenin Tante Rosa di rumah.
Gue antar dan gue pastiin semuanya bakal baik-baik aja dan bakal aman.
Makasih banyak ya Angga ya.
Yuk, sama-sama. Sampai ketemu besok ya, Din.
Salam buat Michi ya.
Ya, pasti pasti siap.
Salam dari Andin.
Kenapa sih senyum-senyum gitu?
Gak apa-apa. Aku senang aja nggak.
Al pasti bangga banget deh punya sahabat kayak kamu.
Terus kamu gak bangga gitu punya suami seganteng aku dan sehebat ini gitu, se-care ini?
Ya bangga lah.
Kamu bangga akan ketampanan aku.
Ya pokoknya aku bangga banget punya suami kayak kamu.
Karena kamu tuh segitu pedulinya sama sahabat kamu dan.
Kamu apa sih? Siapa juga yang kode?
Kodenya jam berapa gitu, maksudnya istirahat gitu, tidur.
Kode apa sih enggak? Aku cuma ngomong. Aku tuh bangga punya suami kayak kamu.
Udah mau istirahat tidur.
Enggak, aku bisa jalan sendiri kok.
Supaya kamu nggak pegal kakinya gitu.
ya enggak tapi aku bisa jalan sendiri
Ya tadi kan itu kode supaya digendong.
Enggak, tapi Bisa jalan sendiri. Ayo sini.
Ya aku tahu kamu bisa jalan sendiri.
Udah, kamu apaan sih?
Kode untuk digendong, sayang.
Oh, kuat dong.
Pak, dingin juga ya.
Jonah nggak pakai jaket.
Suara apa tuh, Pak?
Waktunya jaga dia tidur.
Biarin ntar gantian dah.
Izin ke toilet ya.
Kalau jaga jangan apa aja dimakan.
dian apa aja dimakan
aduh adek adek aja lagi
Aku nggak bisa tidur ya. Kepikiran pertanyaan.
Andin soal Jessica.
Kenapa, Din? Kamu dapat foto ini?
Mama curiga gak sih sama orang ini?
Papa meninggalkan kita secepat ini.
Mama ngerasa gak sih, Ma?
Kalau kematian papa itu terlalu tiba-tiba, Ma.
Kematian papa itu terlalu tiba-tiba.
Ini semua ada hubungannya sama Jessica.
Kamu gak boleh sembarangan menuduh orang seperti itu.
Kamu gak punya buktinya kan?
Tapi nggak ada salahnya juga, Ma.
Kalau mama cari tahu tentang Jessica.
jini jini jini
jini jini jini
jini jini jini
Aku
jini jini jini
jini jini jini
jini jini jini
jini jini jini